Tapi nggak jadi.
Teman saya waktu SMP.
Dari kelas 1 sampai kelas 3.
Teman saya belajar bandel.
Terus saya rampas hpnya.
Saya tanya sama si Oo.
Siapa yang nyuruh dia ngeroyok saya?
Dia terus terang sama saya.
Ke parkiran?
Gak takut orang-orang yang kemarin datang lagi?
Sebetulnya saya takut.
Tapi lebih takut lagi nggak punya kerjaan.
Yaudah, kalau gitu saya juga berangkat.

Kenapa lagi dia? Saya kemarin dicegat sama si Oo di dekat rumah saya. Oh, itu teman saya waktu.
SMP. Dia berempat. Saya masih ingat dia. Dia juga masih ingat saya. Saya tanya, ngapain kamu di sini? Dia bilang, nungguin Denny yang kerjanya di terminal. Terus saya bilang, berarti kamu lagi nungguin saya?
Dia langsung kaget. Oh. Dia nggak tahu kalau kamu kerja di terminal.
Dia taunya saya itu Aden.
Waktu SMP, nama kamu Aden.
Itu nama panggilan saya waktu kecil.
Kebawa sampai sekolah.
Mulai dari SMA sampai nganggur.
Baru dipanggil sesuai nama di KTP.
Ngapain dia nungguin Denny yang kerjanya di terminal?
Yang
Taunya itu kamu alias si Aden.
Temennya waktu SMP.
Dia terus terang sama saya.
Kalau dia sama teman-temannya.
Mau ngeroyok Denny yang kerjanya di terminal.
Mau ngerampas HP-nya.
Tapi nggak jadi.
Teman saya waktu SMP.
Dari kelas 1 sampai kelas 3.
Teman saya belajar bandel.
Terus saya rampas hpnya.
Saya tanya sama si Oo.
Siapa yang nyuruh dia ngeroyok saya?
Terus mau ngambil HP saya.
Dia terus terang sama saya.
Kenapa ngumpul di sini?
Denny, kemarin ada yang mengeroyok.
Tadi saya udah cerita sama kamu.
Sekarang kamu aja yang cerita sama Encuy.
Kalau harus ngulang lagi ceritanya.
Nya belum dapat.
Saya juga nggak jadi perlu HP.
Tadinya buat teman bos saya yang megang proyek bangunan.
Tapi sekarang dia udah nggak di sana.
Terima kasih buat HP-nya.
Terus dia bilang ke saya.
Sekarang udah punya kerjaan baru.
Tukang cuci piring.

Iwan mau ikut parkir lagi?
Mau nunggu orang-orang yang kemarin kamu bilang nyari saya.
Iwan gak takut?
Kalau udah ketemu sama orang orangnya.
Nanti baru tahu saya takut atau enggak.
Denny tahu soal saya nyuruh orang ngeroyok dia.
Terus ngerampas HP-nya.
Kamu di rumah?
Ya, mau ke sini?
Ya udah, ke sini aja.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Habis ini, kalau ada yang nanya, kabar kamu gak baik.
Kenapa kamu nyuruh orang buat ngeroyok saya?
Kenapa kamu nyuruh orang buat ngerampas HP saya?
Kalau kamu nggak mau jawab.
Saya habis dihajar Denny.
Gara gara dia tahu saya nyuruh orang buat ngeroyok dia.
Mulut kamu kenapa?
Suara ngomongnya kok gitu?
Mulut saya ditonjok Denny.
Kamu kalah lawan Denny.
Soalnya saya di.
Iting sama Jack dari belakang.
Otang sama Cuy juga ikut.
Kamu jadi ke rumah saya nggak?
Saya ulang aja.